Ya, saudara, warga ricuh saat mengantre tiket mudik gratis di kantor Pelni Cabang Batam, Kepulauan Riau.
Akibatnya proses pendaftaran mudik gratis terpaksa dihentikan.
Berburu tiket gratis, warga berdesak-desakan di kantor cabang Pelni Sekupang, Batam, Kepulauan Riau 21 Maret.
Bahkan sebagian besar warga sudah antre sejak subuh.
Suasana sempat ricuh setelah ribuan warga saling dorong hendak menerobos pintu pagar area tiket di kantor cabang Pelni Sekupang, Kota Batam.
Untuk mendapatkan tiket mudik gratis.
Petugas sempat kewalahan menertibkan antrean warga yang saling dorong yang mengakibatkan sebagian warga bahkan terjatuh dan terjepit.
Demi keselamatan warga, saudara, pihak kepolisian menghentikan pembagian tiket mudik.
Gratis. Adapun tiket mudik gratis dibagikan dengan tujuan ke Belawan Sumut dengan 700 lebih tiket disediakan dan 200 tiket ke Jakarta.
Namun jumlah masyarakat yang mengantre jauh lebih tinggi, lebih dari 2.000 orang.